Selamat pagi, Hari Raya Idul Fitri baru saja dirayakan umat muslim di seluruh dunia.
Dan di hari kedua Lebaran ini, bagaimana aktivitas warga hari ini?
Untuk mengetahui situasi, kita telah terhubung dengan korespondensi.
CNN Indonesia Arya Dita Utama di gerbang tol Palimanan, Jawa Barat.
Ya, Dito, bagaimana dengan kondisi arus mudik?
Sepertinya sudah lengang karena warga sudah sampai ke tempat tujuan mereka.
Anda bisa melaporkan kondisi saat ini di Palimanan.
Ya, selamat pagi Yuda. Seperti Anda bisa lihat di belakang saya ini,
Arus lalu lintas di tol Palimanan menuju Kanci sendiri terpantau lancar.
Demikian juga memang sedikit terdapat antrean tapi tidak sampai panjang.
Karena pintu gerbang tol saja belum dibuka yang tambahannya.
Sementara itu dapat saya laporkan juga dari arah Jawa Tengah.
Menuju ke arah Jawa Barat atau maupun juga Jakarta.
Tidak terjadi antrean panjang di sekitar gerbang tol dari Palimanan itu sendiri.
Sementara itu dapat saya laporkan juga kondisi arus lalu lintas di Kota Cirebon.
Masih terpantau lancar hari ini.
Seperti yang ada di jalur Pantura, tepatnya di Jalan Jenderal Ahmad Yani.
Arus lalu lintas terpantau ramai lancar.
Sementara itu dapat saya informasikan juga bahwa kondisi di Terminal Harjamukti.
Di kota Cirebon saat ini masih sepi penumpang.
Lebih banyak didominasi oleh penumpang yang baru saja datang dari kota-kota.
Seperti Jakarta dan Bandung yang baru saja melakukan perjalanan mudik.
Pada hari kedua Lebaran ini.
Ya, Dito, bagaimana dengan kondisi di kota Cirebon meskipun tadi masih terlihat lengang?
Pastinya nanti siang warga akan berbondong-bondong ke lokasi wisata.
Anda bisa menceritakan lokasi mana saja yang akan diburu oleh para wisatawan?
Ya, memang di Kota Cirebon sendiri banyak tempat lokasi wisata yang menarik.
Salah satunya mungkin yang banyak akan dikunjungi oleh wisatawan yang sedang melakukan mudik itu sendiri adalah mungkin di Keraton Kasepuhan, ada juga di Keraton Kanoman, dan juga mungkin di Taman Wisata Ade Irma Suryani.
Tapi sementara itu dapat saya informasikan juga bahwa banyak juga warga Cirebon dan sekitarnya pada hari kedua Lebaran ini banyak yang mungkin memutuskan untuk pergi berwisata di daerah Kuningan, Jawa Barat.
Karena di situ juga banyak tempat wisata yang tidak kalah menarik, seperti ada tempat pemandian Cibulan dan juga banyak curug dan juga wisata alam di sana yang sebagaimana diketahui lingkungan di Kuningan Jawa Barat sendiri memang lebih adem, lebih dingin, lebih adem ketimbang di Cirebon itu sendiri. Begitu.
Mengenai pengamanannya sendiri, Dito, bagaimana? Apakah petugas memang disiagakan lebih ekstra mengingat memang sebelumnya ada insiden pengeboman di Solo sehingga petugas pengamanan di Cirebon lebih disiagakan? Bagaimana pemantauan Anda?
Ya, mengenai itu saya dapat informasi bahwa dari Polres Kota Cirebon sendiri telah menyiagakan sebanyak 1.500 personil dan mendirikan pos di setiap 2 km.
Hal ini untuk mensiasati atau meminimalkan adanya atau maksud saya untuk reaksi cepat bila adanya kecelakaan ataupun juga untuk menjaga situasi keamanan itu sendiri dan membuat pemudik merasa aman selama di perjalanan, selama melintasi dari kota Cirebon itu.
Ya, terima kasih Arya Dita Utama atas laporan Anda.
Langsung dari tol.
Palimanan, Cirebon.
Sekian informasi terkini Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Ikuti perkembangan situasi terkini seputar arus mudik 2016 dalam Gomudik 2016 CNN Indonesia.
Satu jam mendatang. Jangan lupa unduh aplikasi GoMudik CNN Indonesia di Google Play Store untuk mendapatkan informasi terkini seputar jalur mudik.
Saya Yudi Yudawan, sesaat lagi segera kita ikuti CNN Indonesia Today.